Truk bantuan untuk warga Palestina tiba di Gaza lewat dermaga apung yang dibangun Amerika Serikat.
Truk berisi bantuan makanan dan logistik untuk warga Palestina tiba di Gaza pada Sabtu kemarin.
Tiba di pengungsian, puluhan warga Palestina berebut kotak bantuan yang ada di truk.
Bantuan datang lewat dermaga apung yang dibangun tentara Amerika Serikat.